Harus waspada ya, penipuan pengisian saldo dompet digital di Kabupaten Tuban, Jawa Timur akhirnya terungkap.
Modusnya pelaku meminta diisi saldo dompet digital sejumlah 200 hingga 500 ribu rupiah.
Setelah saldo terisi, pelaku kemudian berpura-pura lupa membawa dompet dan meminta izin mengambil uang.
Namun hingga berhari-hari ditunggu, pelaku tak juga datang membayar.
Sebanyak 12 kontak di 5 kecamatan telah menjadi korban.
Berkat video rekaman CCTV yang sempat viral, polisi berhasil menangkap pelaku AP.